Pemerintah Indonesia resmi memperpanjang masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Terhitung sejak 26 Januari hingga 8 Februari 2022.
Hal ini disampaikan oleh Menko Perekonomian sekaligus Ketua Komite Penanganan COVID-19.
Dan Pemulihan Ekonomi Nasional Airlangga Hartarto di Istana Kepresidenan Jakarta Kamis siang.
Airlangga menyebutkan berdasarkan data yang telah dihimpun oleh Satgas COVID-19,
Hingga saat ini masih ada kenaikan angka kasus positif COVID-19.
Berdasarkan evaluasi tersebut, tadi Bapak Presiden meminta agar pembatasan kegiatan masyarakat ini dilanjutkan.
Dari tanggal 26 sampai dengan tanggal 8.
Sementara itu dalam perpanjangan PPKM terdapat sejumlah perubahan peraturan.
Di antaranya jam buka sektor pusat belanja dan restoran.
Yang sebelumnya hingga pukul 7 malam.
Pukul 8 malam.
Sedangkan aturan untuk sektor transportasi umum akan diserahkan pada keputusan kepala daerah masing-masing.
Yang menerapkan PPKM.
Aldi Pratama, Andika Marianto, Jakarta.